Hai, selamat datang di Geng Cupang Rempoa.
Pandemi COVID-19 membuat banyak warga terpaksa menghabiskan waktu lebih lama di rumah.
Tren memiliki hewan peliharaan juga dirasakan artis tanah air seperti Gisel Anastasia dan Gempita yang memelihara ikan cupang.
Serta Raffi Ahmad dan Nagita Slavina yang memelihara kucing.
Selain untuk melawan kebosanan, memiliki hewan peliharaan diyakini dapat mengurangi stres di tengah pandemi.
Agung dan Dini misalnya, yang telah 3 tahun konsisten memelihara anjing.
Keduanya mengaku dengan memelihara hewan, mereka tak mudah bosan saat harus beraktivitas di rumah selama pandemi.
Kalau misalnya sehari-hari, justru kita seneng banget ya, karena ya itu tadi sih bisa mengurangi stres juga gitu.
Jadi pas lagi habis pusing gitu, habis meeting nggak berhenti-berhenti, terus kita bisa main sama mereka, kayak ngobrol sama mereka juga gitu ya.
Selama masa PSBB, keduanya tak kesulitan memenuhi kebutuhan makanan hewan peliharaan.
Namun, keduanya mengaku perawatan bagi hewan menjadi berkurang sebab layanan servis grooming tak beroperasi selama PSBB.
Yang berbeda, paling yang berasa berbeda.
Beda banget pas waktu kemarin PSBB itu kan, pas waktu lockdown itu, karena service grooming semuanya juga stop.
Jadi kita ya mau nggak mau mandiin sendiri.
Menurut psikolog klinis Cassandra Putranto, memelihara hewan memiliki banyak manfaat pada sisi psikologi manusia.
Seperti mengembangkan keterampilan emosional yang berguna dalam berinteraksi.
Kegiatan merawat binatang itu bukan hanya untuk
Mengekspresikan kasih sayang, tetapi juga untuk menanamkan rasa tanggung jawab, mengurus ya, taking care itu gitu.
Bahwa artinya bukan hanya untuk mengekspresikan kasih sayang atau memperoleh kasih sayang, tapi juga untuk menanamkan rasa tanggung jawab itu tadi.
Tren memelihara hewan bisa menjadi pilihan untuk mengusir rasa bosan saat berada di rumah.
Namun ingat, dibutuhkan komitmen bila Anda telah memutuskan untuk
Memiliki hewan peliharaan.
Tika Beremo, Endri Nugroho, Tangerang, Banten.